belakangan ini memang dia kayak gitu sering marah marah
mungkin karena dia lagi capek jadi cepet marah
Langsung sama dia. Waalaikumsalam. Tapi akhir-akhir ini dia jarang di masjid ya.
Jarang sholat ke masjid. Oh, iya, Pak. Istrinya juga bilang.
Sama saya kalau Pak Baskoro itu sering pulang malam. Tapi ya udahlah, nanti saya coba.
Ke sana silaturahmi. Waalaikumsalam. Ya sudahlah. Kalau nanti ketemu sama dia, tolong kamu segera bilang.
Segera selesaikan renovasi.
Pakai uang renovasi masjid kan? Kalau iya memangnya.
Toh nanti diganti. Dalam bisnis itu.
Uang itu biasa. Tapi Mas, Udah, kamu gak usah ikut campur.
Urusan bisnis. Pokoknya kamu tau beres aja.

Keras, tidak takut jatuh, memakai otak secara optimal, kita pasti akan.
Waduh, tapi ini nyuwun sewu loh, Mas. Saya minta maaf kalau jangan pada berisik. Maaf anak-anak, Mas. Bukannya maksud saya untuk
Kangen sekali, Mas. Biasanya kan kita ini sering sholat berjamaah di masjid, wiritan di masjid, ngaji di masjid.
Bersama-sama, Mas. Kalau sempat, Lambo datang lagi ke masjid, Mas. Ya, malum aja, Bri. Sekarang ini Masmu udah jadi
lihat tuh anak anak pada ketakutan
Perizinan, bertemu klien, menghadapi.
Diklaim, dipanggil bupati, gubernur.
Malum aja. Lagi pula kan yang
maaf loh ini anak anak aduh
Kali lipat daripada sholat sendiri di rumah, Mas. Bre, bre. Kamu boleh aja jadi guru agama. Tapi jangan ceramah di sini. Kalau kamu mau ceramah, sana di depan murid-murid kamu yang miskin itu. Ya, Mas, Mas. Waduh. Apa salah ngomong ya aku ya? Udah, jangan.
eh mas mau ke mana mas
Maklum, Mbak. Mungkin karena dia lagi capek jadi cepet marah. Lagian itu kan.
Apa kok kalau kamu mau pakai boleh aja. Kalau misalnya mau jalan.
Jalan atau pulang kampung. Kasian Mbak Yati. Sering ditinggal. Mana lagi hamil gitu. Aku sudah biasa.

Sih? Lihat tuh, anak-anak pada ketakutan. Biar mereka tahu diri. Cari uang itu susah. Tahu? Mas, namanya juga anak-anak. Mas Baskoro nanti ini biar saya ganti. Maaf loh ini anak-anak, aduh. Ganti.
Mas Baskoro berubah secepat ini?
Selamatkan dia dari godaan gemerlapnya dunia, ya Allah.
Mungkin Mas Bas itu sedang emosi, ya.
Masmu itu sudah berubah, Bri.
Sekarang dia jadi cepat marah.
Kadang-kadang tanpa alasan.
Ah, gajinya. Taruh.
Ya bang, ya bang, makan lu banyak.
Makan siang nih Bang, mau makan. Ntar. Pelan-pelan.

Udah saya cari ke mana mana.
Akhirnya nongol juga.
Mentang-mentang punya mobil baru, si bos ngilang terus.
Wah, saya tahu caranya supaya bos nggak pusing lagi.

Kelihatannya Bapak risau.
Gak usah pusing dong, kan ada Intan.
Nah, biar nggak pusing.
Kalau gitu Bapak minum dulu.
Biar pikirannya nggak pusing lagi.
biar pikirannya nggak pusing lagi
Kenapa suamiku sekarang berubah?
Ini udah jam berapa?
Kok dia belum pulang juga?